Jelang Asian Games 2018 Agustus mendatang, perbaikan sejumlah venue di Jawa Barat terus dikebut.
Di Bandung, dua stadion sepak bola siap digunakan pada pertengahan Juli mendatang.
Ada 5 cabang olahraga Asian Games yang akan digelar di 9 kabupaten kota di Jawa Barat.
Di Bandung, cabang olahraga sepak bola akan digelar di dua stadion, yakni Stadion Si Jalak Harupat dan Stadion Gelora Bandung Lautan Api atau GBLA.
Beberapa pekan menjelang pembukaan Asian Games 2018, Jawa Barat telah siap meskipun masih proses penyempurnaan venue.
Secara keseluruhan, waktu kami laporkan kepada Pak Wakil Presiden itu Jawa Barat sudah siap.
Bapak Gubernur, yaitu Pak Penjabat Gubernur Pak Muhammad Irawan sudah menyampaikan hal itu kepada rapat terbatas kemarin di Jakarta.
Bahwa Jawa Barat pada prinsipnya seluruh venue sudah siap.
Hanya beberapa infrastruktur yang mungkin harus segera diselesaikan.
Di Stadion Si Jalak Harupat, perbaikan terkonsentrasi pada lapangan, tribun, lampu lapangan, dan ruang ganti.
Semua infrastruktur di stadion ini telah mengacu pada standar FIFA.
Seperti kualitas rumput yang menggunakan jenis rumput Zoysia matrella yang mampu menyerap air kurang dari 15 menit.
Kemudian tribun penonton berkapasitas 26.000 tempat duduk serta minimal 4 ruang ganti pemain.
Targetnya, pada 10 Juli nanti semuanya sudah rampung.
Direvitalisasi itu adalah lapangan, ya, lapangan sepak bolanya, yaitu mengganti rumput dan drainasenya.
Distandarkan semua kepada peraturan FIFA.
Kemudian ada kursi dan tribun penonton, semua distandarkan menurut peraturan-peraturan FIFA dan panitia Asian Games.
Jadi di ruangan-ruangan itu FIFA punya standar, misalnya harus ada ruang ganti.
Kemudian ruang wasit, kemudian ada ruang whirlpool ya untuk bak rendam, itu semua diadakan untuk menyesuaikan standar FIFA.
Sementara itu, untuk Stadion Gelora Bandung Lautan Api, semuanya dalam kondisi siap digunakan, mulai dari lapangan hingga tribun penonton.
Kualifikasi lapangan ini sudah memasuki standar internasional FIFA. Dan jenis rumputnya adalah Zoysia Matrella linear nomor satunya.
Jadi prinsipnya kalau untuk Asian Games, lapangan sudah siap mendukung untuk kesiapan Asian Games tersebut.
Kemudian termasuk juga tribun dan lain sebagainya, Pak ya?
Tribun ada beberapa penyempurnaan sebetulnya, ada beberapa penyempurnaan terkait kerusakan yang sedikit-sedikit, tapi secara prinsip tidak masalah sebetulnya.
Pada 10 Juli nanti, tim FIFA akan memeriksa kesiapan venue sepak bola di Bandung.
Kedua stadion di Bandung ini nantinya akan menjadi tempat berlaganya 32 kesebelasan.
Dari 32 negara Asia pada Agustus 2018 mendatang.
Kiki Haryadi, Bandung.